Bres Marcelo, Rabani Tasnim, Zandi dan Faris.
Tiga pemain yang menjadi kekuatan tim penyerang.
Pada laga pertandingan melawan Vietnam Minggu sore.
Marcelo dengan nomor punggung 7 pada Jumat malam.
Berhasil menyumbang dua gol ke gawang Hong Kong.
Pada latihan Sabtu siang di lapangan Tor Surabaya,
Marcelo mempersiapkan fisik dan strategi baru.
Yang ia yakini mampu membobol gawang Vietnam.
Selain itu, Marcelo optimis dengan soliditas timnya.
Meski kiper utama Cahya Supriyadi.
Tidak merumput karena cedera.
Marcelo percaya kiper yang ditunjuk pelatih adalah yang terbaik.
Semua pemain dan seluruh tim.
Sangat siap untuk menghadapi laga besok.
Apalagi lawannya Vietnam menjadi motivasi tersendiri itu sih.
Kita tidak mengandalkan satu pemain kan.
Yang katakan Coach Shin juga. Ya.
Semoga kiper yang dipercaya bisa siap dan tampil.
Sementara pelatih Shin Tae-yong.
Mental anak didiknya tersebut.
Bagi Shin Tae-yong, partai melawan Vietnam pada hari Minggu.
Adalah saat pembuktian bagi timnas Indonesia.
meski berada di puncak kelas main grup f
timnas indonesia akan bergabung dengan kekuatan
이제는 그런 부분에 대해서는 걱정하지 않아도 된다. Meski berada di puncak
Sintayong tak ingin timnas Indonesia lengah.
Tanpa kehadiran kiper utama Cahyo Supriyadi,
Timnas Indonesia akan bermain bersama kiper Aditya. Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.